Sementara pasca ditemukan kasus terkonfirmasi positif demam berdarah, fogging pun dilakukan.
Ia memiliki sifat keibuan dan kerap diberi amanah.
Either bapak bayi atau ibu bayi harus datang.
Sebanyak 1.677 kereta api.
Lebih terjangkau dengan hanya membayar 10.000 untuk jangka waktu 3 jam.
Dicek porsi industri manufakturnya.
Saya kadang-kadang, ya, tapi ini terlanjur, udah.
Iya, dan APBN kita cukup sebagai cushion.
Agree to anything there and then. Always.
Sementara stoknya itu public debt, itu memang sudah ada standarnya ya.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Yayat Supriyata menilai,
Tapi beraktivitas di Jakarta dan sekitarnya.
Dan ini punya potensi yang paling tinggi untuk melaksanakan PTM terbatas.
Yang paling penting itu dari ke kaki, ke betis, sampai ke paha.
Dulu pernah dengar satu kata-kata pemain. Jadi gue waktu itu kalau nggak salah.
Ada saja orang tua yang datang untuk meminjam.
Mereka harus baik, mereka harus meneruskan perjuangan ini.
Dalam kesempatan ini, Presiden Joko Widodo akan menjadi salah satu pembicara.
G20, G7, di ASEAN, semuanya. Kalau kita bicara ketidakjelasan ekonomi dan geopolitik,
Yang kedua tadi solusi jangka panjangnya adalah.
Gusti memberanikan diri mendirikan Kawan Netra.
Ya. Makna sedekah menurut kamu, menurut semua? Kepedulian.
Landscape ekonomi juga akan berubah dan bergeser.
Iya, iya, iya. Kemarin pas udah mulai apa namanya?
Saya meyakini bahwa GDP kita di 2030 itu sudah di atas 3 triliun, saya yakin.
Meski kehilangan penglihatan sejak belajar di bangku sekolah dasar.
Nah, itu yang penting daripada ikutin netizen suruh cari konflik.
Sebaik-baik manusia bermanfaat bagi yang lainnya.
Mereka tahu bahwa climate change untuk bisa di tangani.
Jika iya, mulai kelompokkan barang-barang tersebut sesuai dengan kegunaannya.
Karena tahun 2022 itu punya highlight yang sangat penting, yaitu keberhasilan Indonesia menjadi presidensi G20.
Sehingga kemudian bahasa-bahasa kotor yang muncul.
Pak Syaiful, kemarin Komisi 10.
Tidak boleh bahkan tergantung oleh 1, 2, 3 pengurus.
Adanya di Lembang, di Kabupaten Bandung Barat.
Terus kayak kekayaan yang dimiliki gitu.
Atau kemudian mereka biasanya akan menghilangkan dulu.
Lumayan berapa bulan setelah liga juga.
Tekanan hipotek ini adalah kenyataan baru bagi banyak.
Tapi kalau negara emerging lain, Indonesia masih jauh lebih baik.
Baik, ini memang bisa seperti mengambil gambaran kondisi terdahulu ya Mbak.
Sudah bisa mengantisipasi waktu tunggu yang lama.
Atau DSR-nya kemudian kembali meningkat.
Perubahannya sangat luar biasa.
Daya saing harus menyentuh masalah soal.
Ngeliat siapa Dari SMP ke SMA 3.
Variatif di bidang ekonomi, tapi.
Atau musim dingin di startup tidak berlangsung dalam jangka waktu yang pendek.
Jadi check outnya via HP atau online.
Itu berdua aja udah itu. Iya.
IOC. Ya, IOC dengan FIFA kan.
Artinya menggunakan isu atau kemudian mendengarkan keresahan mereka itu juga.
Oke, baik, terima kasih banyak, insightnya luar biasa.
Jembatan juga menyambungkan antara satu dusun dengan dusun yang lain 1,3 juta meter.
Semua negara masih di dalam proses yang sangat.
Cara untuk memastikan agar pelaksanaan PTM ini
Yang menyekolahkan anaknya di perguruan tinggi negeri.
Itu kan orang disebut sate western atau kalau Yuni itu apa namanya masalah-masalah kota Serang gitu dan lain-lain.
Kenapa itu, Pak? Apa saja pertimbangannya?
Tapi kemudian para pemainnya tidak bisa menunjukkan golden generationnya itu gitu.
Akan ada dua pemain besar yang akan mendominasi pasar digital.
Sementara agar penyajian tetap panas.
Penting untuk mendiskusikan opsi kesulitan keuangan.
Mas Yoga, itu tadi artinya selain tata kota.
Karena informasi juga internet segala macem.
Ketika kita menghadapi suatu masalah.
Penumpang yang akan mengakses LRT untuk menuju ke kereta cepat Bandung.
Beberapa di luar daerah mungkin.
Jadi gue gak boleh main.